Informasi terkini terkait penyebaran COVID-19 di klaster Lapas Narkotika Yogyakarta.
Sudah terhubung dengan Kadif Permasyarakatan Kemenkumham Yogyakarta, Gusti Ayu Putu Suwardani.
Selamat sore Ibu, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Newsroom. Selamat sore, Mas Yudi.
Ibu, ini lebih dari 250 napi di lapas narkotika Yogyakarta positif COVID-19.
Apakah itu sudah semua yang dilakukan testing dan tracing?
Lalu kira-kira apa penyebabnya selain satu orang sipir yang diduga memang menjadi penyebab masuknya virus COVID-19 di lapas?
Bu? Dengar saya, Mas? Iya, Ibu. Halo? Saya mendengar, Ibu, dengan sebaik. Baik, terima kasih Mas Yudi. Jadi perlu saya luruskan juga bahwa angka 275 itu sebenarnya hanya angka yang sebenarnya adalah 263.
Dan 13 orang dari petugas Lapas Narkotika Jakarta.
Jadi informasi ini juga kami dapatkan sejak tanggal 8 Juni 2021 yang lalu.
Di mana awalnya ada dua petugas jaga, regu penjagaan yang mengeluhkan demam pada dirinya masing-masing.
Dan kemudian dilakukan tes antigen.
Ternyata setelah dites langsung oleh dokter klinik lapas narkotika yang bersangkutan, dua orang tersebut positif COVID-19.
Dan selanjutnya dilaporkan kepada Dinas Kesehatan untuk dilakukan swab.
Dan ternyata hasil swabnya juga positif.
Dan untuk itu ditindaklanjutnya adalah untuk melakukan PCR bagi seluruh warga binaan yang secara langsung berkontak dengan dua petugas tersebut.
Pada tanggal 10 Juni 2021 kemarin, Dinas Kesehatan memastikan untuk melakukan swab atau PCR.
untuk melakukan swab
Seluruh petugas lapas narkotika ya, yang itu berjumlah 120 dan 3 blok hunian warga binaan pemasyarakatan, yaitu di blok B, di blok D, dan di blok E.
Mengingat kedua petugas jaga tersebut memang melakukan kontak dengan tiga blok tersebut.
Dan hasil yang keluar dari tanggal 12 sampai tanggal 14 menyebutkan bahwa sekitar 252 narapidana positif COVID-19.
Dan juga 13 petugas positif COVID.
Nah, untuk itu kami segera melakukan langkah-langkah untuk memisahkan warga binaan yang negatif ke kamar lainnya, ke blok lainnya.
Dan mengisolasi semua warga binaan yang terkonfirmasi COVID-19 termasuk petugas-petugasnya.
Dan kita tidak berhenti dari situ karena kita masih mempunyai dua blok hunian lainnya yang memang secara tidak langsung kita juga perlu mengkhawatirkan.
sehingga pada tanggal empat belas kemarin dinas kesehatan memastikan untuk melakukan swab
Kesehatan Kabupaten Sleman mengirimkan kembali alat PCR untuk 103 narapidana sisanya yang belum sempat di PCR.
Dan jadi pada tanggal 14 kemarin seluruhnya sudah melakukan PCR, namun yang 103 ini masih menunggu hasil swabnya 2 hari ke depan.
Iya, Ibu Ayu, kalau kita bicara mengenai adanya dua petugas yang memang diduga menjadi carrier dari adanya COVID-19.
Keduanya ini sebelumnya sudah melakukan perjalanan keluar kota dan sebenarnya seperti apa, Bu?
Perizinannya? Mengingat memang kan ada larangan ASN ataupun petugas di pekerjaan-pekerjaan yang vital.
Dilarang melakukan mudik, Bu, di saat memang Lebaran kemarin, Bu?
Ya, baik. Sehubungan dua petugas yang pertama kali terkonfirmasi positif COVID-19 ini.
Sebenarnya itu kita tidak bisa mengatakan bahwa yang bersangkutan pulang kampung atau mudik ya, karena memang di
Jogja itu antara Jogja Klaten, Jogja Solo, Jogja Sragen pun itu bisa ditempuh dalam waktu yang sangat singkat.
Kita tidak melihat seperti itu karena memang mobilitas dari seluruh pegawai.
Kita tidak bisa melarang gitu ya petugas untuk mobilitas ke sana sini walaupun keluar kota sudah ada ketentuannya.
Namun kita tidak bisa memantau itu.
Kemungkinan tidak hanya yang pulang kampung barangkali kalau memang ada.
Tapi saya yakin juga teman-teman tidak pulang kampung.
Tapi mungkin pendatang-pendatang wisata yang mulai berdatangan sejak selesai Lebaran kemarin.
Dan itu menunjukkan memang angka yang luar biasa.
Kita tidak tahu di mana dapatnya, di mana terkenanya.
Namun kita apresiasi untuk petugas tersebut mengakui bahwa saya merasa tidak enak badan dan saya ingin melakukan swab antigen.
Kalau untuk aturan.
Atau peraturan yang melarang teman-teman mudik memang semuanya sudah dilakukan.

Teman-teman juga tidak ke mana-mana karena mengingat COVID ini bukan yang main-main bisa kita abaikan seperti itu.
Bu Ayu, ini terkesan sepertinya memang mereka mungkin berinteraksi dengan warga di luar lapas ya Bu.
Sehingga tadi Ibu katakan ada dua petugas yang kemungkinan memaparkan sampai tiga blok ya Bu.
Berarti asumsinya, antisipasinya seharusnya bisa diperkirakan apabila mereka memang sebelumnya sudah mengalami.
Demam, kemudian mereka melakukan interaksi dengan orang-orang di luar lapas.
Sebenarnya seperti apa Bu penanganan untuk orang yang keluar masuk dari lapas dan berinteraksi dengan warga binaan Bu?
Ya, baik. Untuk di jajaran pemasyarakatan dari seluruh lapas rutan yang ada di wilayah Yogyakarta,
Memang antisipasi itu sudah kita lakukan.
Karena SOP-nya untuk masuk ke dalam kantor sudah ada, Mas.
Jadi pertama datang masuk box steril, lalu cuci tangan dengan sabun.
Diukur suhunya, kalau emang suhunya tinggi kita suruh balik kanan seperti itu.
Dan itu sudah dilakukan.
Selama setahun terakhir ini gitu ya, sampai di bulan ini.
Dan alhamdulillah sebenarnya dari tahun Maret 2020 sampai kemarin Juni 2020.
Yogyakarta termasuk yang nihil, zero terpaparnya warga binaan dari COVID-19.
Kalau petugas ada beberapa sekitar 60 orang.
Tapi kalau warga binaan selama setahun ini sebenarnya zero.
Dan kami juga sedikit kaget pada saat kemarin kok lonjakannya begitu besar.
Jadi sebenarnya si petugas tersebut.
Kemungkinan karena sekarang tidak ada gejala, mereka hanya merasakan demam.
Tapi pada saat tanggal 4 kemarin mereka sempat masuk kantor.
Lalu dia merasakan demam, menyatakan kepada dokter untuk diminta tolong dong dok di swab gitu ya.
Itu masih melakukan kegiatan.
Dan pada tanggal 4 sampai tanggal 8 itu waktu yang sangat singkat.
Pada saat dia sudah terkonfirmasi COVID-19, menurut dokter itu sudah langsung diisomankan gitu.
Disuruh pulang gitu ya pada tanggal 4 itu.
Namun ternyata satu regu dia, satu regu Pak.
Petugas tersebut ada beberapa yang bersama sama dengan kontak dengan yang bersangkutan.
Sehingga hari selanjutnya setelah yang dua isoman langsung pada saat itu juga.
Teman-teman lainnya langsung di tracking oleh dokter dan untuk di swab.
Langsung langsung di swab antigen gitu ya pada saat itu.
Dan hasilnya terlihat bahwa ternyata teman-temannya sebagian besar juga ada yang terpapar.
Jadi itu memang cepat sekali.
Mas, kita tidak bisa menghitung waktu gitu. Ternyata kontak langsung.
Saja itu cepat sekali penyebarannya.
Dan pada saat itu juga karena yang bersangkutan sebelum swab sudah mengontrol blok-blok tersebut.
Kita tidak melihat, karena memang kasat mata ya, mungkin apa namanya, tempelan-tempelan atau kontak-kontak langsungnya itu.
Sudah menempel di pintu-pintu kamar atau di tempat lainnya yang memang secara tidak langsung warga binaan juga memegang itu gitu ya.
Jadi memang kalau regu penjagaan ini memang yang paling banyak berkontak langsung dengan warga binaan.
Bukan tidak ada antisipasi.
Tapi memang ini cepat sekali.
Cepat sekali kalau menurut saya, dari tanggal 4 ke tanggal 7, tanggal 8 itu cepat sekali penyebarannya.
Jadi antisipasi sudah kita lakukan selama setahun ini, terbukti kita zero gitu.
Tapi ternyata dengan tidak adanya gejala, mungkin varian-varian baru dari COVID-19 ini yang mungkin minim edukasi untuk kami gitu ya.
Tapi yang jelas teman-teman kami semua sudah melakukan langkah langkah SOP, prokes kesehatan masuk ke dalam lapas.
Ya Ibu, tadi Ibu katakan kalau untuk petugas lapas.
Sipir maupun petugas yang berjaga di sana sudah menerapkan SOP.
Lalu bagaimana dengan kunjungan keluarga, Bu?
Mengingat memang masih terbuka, kemudian baru ditutup ketika ada temuan kasus ini cukup besar.
Apakah sebelumnya juga ada prosedur dan tata laksana yang tepat buat para pengunjung untuk bertemu dengan warga binaan, Bu?
Mohon maaf Mas, kami luruskan karena memang sejak pandemi 2020, sejak Maret 2020, Direktur Jenderal Pemasyarakatan.

Menutup semua kunjungan.
Jadi kita melakukan kunjungan online atau daring.
jadi selama ini kita masih melakukan kunjungan online atau daring

Jogja ini satu-satunya provinsi yang tidak menerima makanan kiriman dari luar.
Kami berharap makanan yang di dalam cukup untuk warga binaan, termasuk kantin-kantin kami hidupkan.
Untuk membantu asupan dari warga binaan yang ingin memakan makanan lainnya seperti itu.
Tapi kami sama sekali stop kiriman barang dari luar.
Jadi selama ini sebenarnya tidak ada kontak dari luar.
Yang dimaksud stop pelayanan publik selama ini yang kemarin disampaikan oleh Lapas Narkotika.
Adalah kita berhenti dulu dalam artian tidak melakukan kegiatan lainnya gitu ya.
Termasuk sidang online, lalu juga kunjungan online, dan yang lain-lainnya ada masyarakat atau keluarga yang meminta arahan atau informasi tentang saudaranya yang ada di dalam, itu kita stop.
Jadi bukan kunjungannya, tapi layanan-layanan yang publik kepada masyarakat maupun APH terkait lainnya.
Untuk sementara ini kita stop dulu.
Terakhir Ibu katakan virus ini cepat sekali menyebar dari tanggal 4 hingga tanggal 8 dan bisa mencapai ratusan warga binaan yang juga terpapar.
Apakah ada kemungkinan temuan virus varian baru, Bu, di sana sejauh ini dengan hasil pemeriksaan laboratorium?
Saya belum kontak lagi dengan dinas kesehatan setempat karena memang kita masih konsentrasi untuk penanganan teman-teman yang ada di dalam.
Bagaimana pola pembinaannya yang sementara ini kita stop.
Tapi terus kita juga mengajak teman-teman sekalian.
Untuk tetap tenang, tidak cemas, tidak mencekam gitu.
Jadi kita malah fokus untuk pembinaan dan penanganan COVID yang ada di dalam.
Untuk penemuan varian baru nanti kami serahkan kepada dokter yang ada di klinik lapas narkotika untuk berkomunikasi dengan dinas tempat.
Karena kami juga tidak mengerti soal teknis seperti itu.
Tapi yang jelas saya mengakui itu penyebarannya luar biasa.
Cepat sekali dari tanggal 4, tanggal 7, tanggal 8 sampai tanggal 14 itu terkonfirmasi sekitar 252 yang terpapar.
Dan ini kita masih menunggu hasil yang lainnya.
Dan itu yang dari awal saya sampaikan pada teman-teman.
Jaga kesehatan dari petugas.
Karena satu saja warga binaan terpapar itu akan cepat sekali menyebar.
Ternyata terbukti seperti itu.
Namun saya juga berharap apa namanya teman-teman sekalian juga tetap tenang ya.
Karena kalau cemas atau mencekam suasananya, saya khawatir imunnya juga turun.
Jadi saya juga mengajak seluruh teman-teman yang ada di lapas narkotika tetap apa namanya.
Melaksanakan pekerjaan dengan santai, dengan tenang.
Tapi untuk sementara layanan-layanan publik kita hentikan dulu selama seminggu ke depan. Seperti itu, Mas.
Baik, terima kasih Ibu Ayu selaku Kadif Kemasyarakatan Kemenkumham Yogyakarta untuk perbincangannya bersama kami.
Selamat sore, Ibu.
Ya, terima kasih.